Banjir di kawasan Baleendah kembali meluap akibatnya hujan deras yang mengguyur wilayah Bandung dan sekitarnya.
Sebelumnya banjir sempat surut pada Sabtu siang.
Minggu pagi, kawasan Kampung Andir, Kelurahan Andir, Kecamatan Bale Endah, Kabupaten Bandung kembali tergenang banjir setinggi 1 meter lebih.
Padahal banjir sempat surut pada Sabtu siang kemarin.
Hujan deras yang mengguyur kawasan Bandung dan sekitarnya selama 2 jam lebih pada Sabtu sore membuat banjir di kawasan ini kembali meninggi.
Tak hanya di Desa Andir, banjir setinggi 50 hingga 120 cm juga kembali merendam ratusan permukiman warga di Kampung Cigosol yang letaknya berdekatan dengan Kampung Andir.
4 hari berturut-turut rutin.
Kemarin sempat surut, Pak?
Kemarin sempat surut sehari.
Jam berapa itu?
Jam 10 lah, 10.
Iya, naik lagi jam 6.
Hujan terus atau seperti apa, Pak, di sininya, Pak?
Hujan mah jam berapanya? Kemarin jam 4.
Pokoknya setelah hujan turun, 2 jam datang airnya. Langsung naik lagi airnya.
Banjir yang kembali meluap ini juga merendam jalan raya penghubung antar kecamatan setinggi 40 cm.
Namun, jalanan ini sudah bisa dilalui oleh kendaraan.
Aliran Sungai Citarum di kawasan ini kembali meluap akibat terjadinya sedimentasi di dasar sungai.
Hingga saat ini, belum ada solusi dari pemerintah untuk melakukan upaya pengerukan.
Aliran sungai terpanjang di Jawa Barat ini.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.